Putih Guntur Soekarno, cucu Presiden Soekarno, menambah panjang deretan orang yang akan bersaing merebut kursi Gubernur Jakarta.
Ya, meski begitu, Putih menyatakan akan mengikuti keputusan Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Putih Guntur Soekarno menyatakan siap jika dicalonkan sebagai Gubernur Jakarta.
Alasannya bukan hanya karena ia termasuk trah Soekarno, tapi juga pendidikan politik dan pemerintahan yang ia dapat.
Ideologi pemikiran sang kakek ditanamkan keluarga dan ia pelajari sejak kecil.
Meski begitu, maju atau tidaknya Putih sebagai calon gubernur tergantung pada keputusan Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Siapa pun yang menjadi kader partai yang menurut partai adalah itu yang terbaik, itu adalah kader-kader yang memang berjuang untuk partai, artinya itu bukan pesaing.
Pencalonan Putih ini mulai terdengar beberapa bulan terakhir ini.
Apalagi sampai saat ini Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan belum menentukan calon gubernur Jakarta.
Dedy Beben.